Aku tuh kasihan ngeliat Nontalita.
Nontalita mau ketemu kamu, tapi takut kamu itu disakitin lagi sama Sakti.
Nontalita itu peduli sekali sama kamu loh.
Kamu tahu Nontalita seumur umur nggak pernah mau masak kan?
Nggak pernah bisa masak, tapi Nontalita masak ini untuk kamu loh.
Aku nggak pernah pura-pura, Ayah.
Aku nggak pernah pura-pura sayang sama kamu.
Aku gak pernah pura-pura cinta sama kamu, Ayah.
Aku bohong soal keluarga aku.
Tapi aku nggak pernah pura-pura soal perasaan aku, Ayah.
Aku nggak pernah pura-pura soal perasaan aku.
Aku gak pernah pura-pura soal cinta aku.
Soal sayang aku semuanya bukan pura-pura ya.
Itu dari hati aku.
Aku udah gak mau ketemu sama kamu lagi.
Aku minta kamu pergi jauh dari kehidupan aku.
Karena aku emang gak mau ketemu sama kamu lagi.
Sesering apa pun kamu minta aku pergi.
Sesering itu juga aku akan terus deketin kamu.
Sampai kamu mau terima maaf aku.
Aku akan buktiin sama kamu.
Aku benar-benar cinta sama kamu, Ayah.
Ma? Itu anak kita.
Ngapain?
Segala.
Dia kelas 6 SD.
Beres kayaknya.
Sat, makan yuk.
Mama beliin steak mau?
tidak usah ma
Daripada kamu bengang-bengong seperti ini.
Kayak anak ayam yang habis kecebur di got.
Maksud Papa, nanti sore kamu ikut Mama dan Papa mau ketemu sama rekanan bisnis Mama yang baru.
Pasti ada yang gak beres sama Satria.
Kok dari tadi terserah terserah terus.
Biasanya kan ada aja alasan anak ini.
Aduh, aku bingung.
Enaknya aku bikin apa ya buat Raka?
Kamu jangan tawarin aku.
Enggak, saya jadi deg-degan, Non.
Aku mau masak.
Aku mau buktiin, aku mau masak sayur.
Iya, buat Raka.
Aku mau coba sendiri.
Ini nggak kegedean ya?
Aduh, Raka itu pasti senang ya, Non.
Tolong kasih ke dia ya.
Saya antar sekarang, Non.
Saya ambil tas dulu ya.
Semoga sukses ya, Non.
Kabarin aku cepetan.
Nenek senang sekali kamu datang.
Kamu datang tepat pada waktunya.
Si Raka nih seharian ini, aduh, marah-marah terus.
Dia lagi uring-uringan terus.
Nenek yakin deh, kamu bisa menghibur Raka.
Raka di mana, Nek?
Tuh, lihat aja tuh.
Ayah ke belakang ya.
Ngapain lu ke sini?
Aku duduk ya.
Lu ngapain ke sini?
Aku bawain sayur asem buatan Nontalita untuk kamu.
Kamu tahu nggak, aku tuh bener-bener terharu karena.
Nontalita itu nggak ngebolehin aku untuk ikut masak.
Nontalita masak semuanya sendiri.
Pasti kamu tahu gimana Nontalita masak ini sepenuh hati untuk kamu.
Kalau sepenuh hati, dia kenapa nggak anterin aja sendiri?
Lu gak usah bela-belain Nontalita lu itu deh.
Dia udah gak peduli sama gue.
gua juga udah tahu

sakti yang udah ada segala galanya

Sakti yang udah ada segala-galanya.

Kamu itu nggak boleh punya pikiran seperti itu.
Pikiran kamu itu jahat, Raka.
Nontalita nggak seperti itu kok.
Asal kamu tahu ya, seharian ini.
Nontalita itu nggak konsentrasi.
Tadi pagi Nontalita udah ke rumah sakit.
Buru-buru Nontalita bawain bubur buat kamu, tapi ternyata kamu udah pulang dari rumah sakit.
Nontalita mau ke rumah kamu, tapi ternyata ketahuan sama Sakti.
Nontalita dipaksa kuliah.
Aku tuh kasihan ngeliat Nontalita.
Nontalita mau ketemu kamu, tapi takut kamu itu disakitin lagi sama Sakti.
Nontalita itu peduli sekali sama kamu loh.
Kamu tahu Nontalita seumur-umur nggak pernah mau masak kan?
Gak pernah bisa masak.
Tapi Nontalita masak ini untuk kamu loh.
gue percaya sama mama
eh sini sini
Talita, maafin aku ya.
Aku terlalu emosi dan aku udah menilai kamu yang jelek-jelek tadi.
Aku nggak pernah pura-pura ya.
Aku nggak pernah pura-pura sayang sama kamu.
Aku gak pernah pura-pura cinta sama kamu, Ayah.
Oke? Aku bohong soal keluarga aku.
Tapi aku nggak pernah pura-pura soal perasaan aku, Ayah.
Aku nggak pernah pura-pura soal perasaan aku.
Aku gak pernah pura-pura soal cinta.
Aku, soal sayang aku, semuanya bukan pura-pura ya.
Itu dari hati aku.
Ternyata kecurigaan kamu itu benar, Raka.
Ya, kecurigaan kamu itu benar.
Ternyata Satria itu.
Bukan tukang ojek.
Satria itu anak pejabat kaya, pejabat yang terkenal itu loh.
Kamu tahu kan?
Pejabat itu loh, temennya.
Anaknya Pak Danadi.
Aku merasa bodoh, Raka.
aku pikir itu satria itu anaknya
Satria benar-benar cinta sama aku.
Tapi aku salah.
Ternyata Satria tuh di belakang aku pasti dia senang sama teman-temannya ya.
Dia pasti tertawa karena.
Dia ngerasa dia bisa membodohi aku.
Aku ini hanya orang kecil ya.
Karena aku tahu.
Aku itu sedih, Raka.
Aku kecewa sekali sama Satria.
Udah, kamu jangan.
Kamu jangan pikir negatif dulu.
Tapi benar kan?
Ya dia pasti ada alasan kenapa dia nggak terus terang sama kamu kan?
oke gini coba deh kamu pikir
Udah, kamu pikir dulu, kamu pikir dulu.
Waktu kalian ketemu,
Dia yang nyamar jadi tukang ojek atau...
Nganggap dia sebagai tukang ojek.
Waktu itu aku yang pikir Satria itu tukang ojek loh.
Padahal waktu itu dia naik motor yang mahal itu loh.
Yang kamu bilang mahal, kamu inget kan, Raka?
Eh, tapi ya.
Kalau aku lihat-lihat.
Dia kayaknya tulus kok sama kamu.
Dari gerak-geriknya, dari bahasa tubuhnya.
Dia benar-benar cinta sama kamu.